Dieng Culture Festival atau DCF telah dimulai pada hari Jumat kemarin.
Festival ini menyuguhkan pentas musik jazz yang dilakukan di puncak Gunung Dieng dengan suhu 3 derajat Celcius.
Pentas musik jazz ini dilakukan di area terbuka Komplek Candi Arjuna di puncak Pegunungan Dieng, Banjarnegara.
Saat pentas musik jazz digelar, suhu di puncak Dieng mencapai 3 derajat Celcius.
Meski begitu, harmoni irama musik dan lantunan lagu yang dibawakan oleh para musisi jazz tetap menghibur penonton.
Meski kondisinya cukup dingin, hampir seluruh penonton ikut bernyanyi bersama.
Dan untuk menghangatkan tubuh, sebagian penonton membuat api unggun.
Dingin banget ya, tapi istimewa. Istimewanya gimana? Ya, gimana ya, sensasinya kan beda gitu ya, dingin-dingin gini. Terus musiknya sendiri seperti apa nih? Ya, musiknya Penampilannya gimana? bagus sih, bagus. Beda dari yang lain, biasanya tuh melihat jazz di udara biasa, kalau ini di udara dingin.
Tengah hawa dingin Dieng.
Acara ini juga dimeriahkan dengan pesta kembang api.
Dieng Culture Festival ini menjadi acara tahunan yang digelar dalam rangka mempromosikan objek wisata Dieng Banjarnegara.
Dieng Culture Festival akan berlangsung mulai tanggal 3 hingga 5 Agustus 2018.
Imam Ambarwoto, Banjarnegara.